Sementara itu terdapat lonjakan pemesanan tiket bus di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Selama liburan Hari Raya Natal 2019 dan Tahun Baru 2019.
Unit Pelaksana Teknis atau UPT Terminal Pulo Gebang sudah melihat adanya peningkatan jumlah penumpang.
Sejak tanggal 20 Desember.
Menurut laporan yang disampaikan oleh perusahaan otobus,
Pemesanan tiket untuk rute Jawa Tengah meningkat sejak tanggal 19 Desember kemarin.
Mereka memprediksi Pulau Gebang bisa memberangkatkan sebanyak 4.000 lebih penumpang pada hari ini.
Yakni tepatnya pada Sabtu 21 Desember 2019.